Kalau memang seperti itu.
Kenapa dia nggak laku sampai sekarang?
Karena gak ada yang mau sama petani.
Nggak keren katanya.
Sebentar lagi Dede datang.
Nanti emak pikirin dulu.
Pokoknya petani yang ini mah gini.
Ya. Mak, bentar ya, Mak.
Ke rumah Febri.
Nenek senang kamu akrab sama Febri.
Edward juga seneng.
Nenek senang karena Pebri anaknya Akum.
Akum pasti mendidik Pebri dengan baik.
Kita ini tergantung teman.
Kalau teman kita baik.
Kita juga pasti ikut baik.
Kalau teman kita ngawur.
Insya Allah enggak.
Ya sudah sana.
Salam sama Febrinya.
Edward ngawur nggak ya?
Jangan-jangan nanti temennya dibawa ngawur.
Febri anak baik.
Karena aku mendidiknya dengan baik.
Pak Mustakimnya belum datang.
Oh, yaudah kalau gitu nanti saya balik lagi deh.
Moms udah nelfon Pak Mustaqim belum sih?
Terus kenapa Pak Mustaqimnya belum datang?
Ya lagi ada urusan kali.
Kebiasaan deh, Mams.
Orang tuh ya.
Kalau udah bikin janji suka lupa.
Gak lupa kan sama janjinya ke aku?
Ya enggak lah.
Kalau gitu kita pergi belanja dulu aja. Yuk.
Kan Mama udah bilang.
Belanjanya abis mama ketemu sama Pak Mustaqim.
Sampai kapan kum kamu begini terus?
Sampai Febri nikah nanti.
Apalagi nanti kalau dia menikah.
Febri masih kecil.
Tapi kan suatu saat nanti nikah.
Ya tapi kan tidak sekarang.
Dang, bicara kamu mah tidak enak terus dari tadi.

Jadi saya tidak usah lagi bikin kopi.
Ya sudah, nanti saya buatkan di rumah.
Eh, itu mau dibawa?
Nah, itu lebih bagus.
Ada alasan lebih bagus tidak?
Itu cangkir saya.
Bentar ya, Kum.
Dang. Iya, sebentar.
ya ya sebentar
masuk saja saya akan cari
Yuk. Kucingnya di dalam sebentar ya.
Biskuit Malkis ini kan kejunya dari Perancis, Doi.
Kok kamu tahu, Ceng?
Ya tahu dong.
Tiap hari nanyain aku.
Udah makan, udah mandi, udah tidur, udah.
Kamu tahu nggak? Akum sama si Dadang itu ngobrolin apa ya?
Ngobrolin si Em gak?
Ya nggak tahu, Ceng.
Kok nggak tahu?
Tadi kamu bilang si Akum sama si Dadang ngobrolin tentang EM.
Gimana sih kamu?
Kamu ada benernya kayak ada baiknya kayak sekali aja, Doi.
Mereka tahu Em kenapa pulang.
Ya tahu lah.
Kan rumahnya di sini, Ceng.
Sebelum longsor pulangnya ke Cibarengkok.
Gak gitu juga keles. Tiap hari nanya. Gusti, saya teh bingung ya.
Kenapa sih aku kuat banget ngobrol sama kamu tahunan gak gelo-gelo?
Minum pil apa ya dia ya?
Kamu mau tanya apa lagi?
Enggak, Doi, udah.
Sebentar ya, saya istirahat dulu ya.
Nggak usah, Doi, nggak usah.
Kamu baru tahu. Mama tuh gak nyangka banget bisa ketemu kamu lagi.
Kapan ya anakku boleh pergi kerja ke Korea?
Nih, makan yang banyak.
Mams sengaja ya supaya aku jadi gendut.
Enggak, biar kamu sehat.
Terus kalau aku sehat, aku boleh pergi kerja ke Korea?
Habisin cepet makanannya.
Habis itu kita ke tempat Pak Mustaqim.
Mudah-mudahan dia udah ada di tempat.
Mams banyak banget.
Dari pagi jualan teh belum ada yang laku.
Mau jadi penjaga toko aja.
Mesti tamat SMA.
Emangnya kalau orang belanja.
Pakai rumus matematika gitu.
Jadi mulai besok saya udah bisa mulai kerja?
Iya, besok saya datang.
Terima kasih, Pak. Assalamualaikum.
Mudah-mudahan ini teh jalannya cucu.
Mak, Dede udah pulang.
Banyak benar belanjaannya deh.
Biar nggak bolak-balik.
Mak punya kabar gembira.
Kabar apa, Mak?
Uci tuh gak bagus.
Sebetulnya si emak juga gak suka sama dia.
Tapi dia maksa mau kenal sama Dede.
Untung kamu gak suka.
Ada yang lebih bagus lagi deh.
Pas banget buat kamu.
Keburu si Edward macem-macem sama si Febri.
Aja, Febri udah.
Febri masih
Si Idan.
Bisnis si Idan teh gimana ya?
Bisnis apa saya tidak tahu.
Makanya Bapak ingin tanya sama Akum, sama Dadang.
Bapak teh tidak berpengalaman soal itu.
Kalian kan pasti sudah berpengalaman.
Karena kalian kan sudah banyak uang. Gitu ya.
Menurut saya, Pak, itu bukan bisnis.
Tapi si Idan duitnya banyak, Dadang.
Tapi juga itu hasil pinjam.
Begitu uangnya dia habis.
Dia pinjam lagi sama orang lain.
Nah, supaya orang lain mau pinjamkan dia uang.
Nah, kasih bunga.
Berarti uang dia teh bakal habis bulan depan.
Kan harus bayar hutang.
Wabarakatuh. Berarti saya harus menyelamatkan uang untuk Ronaldo.
Gimana tadi masalah kerjaan?
Alhamdulillah sekarang mah Teh udah lancar.
Iya, kalian teh habis dari mana?